Sejak kapan ya lo minum di kamar tamu?
Apa ada orang lain selain lo di sini?
Liv, gue sebenarnya curiga kalau Ricky yang udah sembunyiin Elsa.
Lo masih inget nggak? Gue pernah cerita.
Elsa ngasih tau gak dia pergi ke mana?
Ini untuk kebaikan Elsa.
Nanti hukuman dia juga makin berat loh, Ma.
Karena dia kabur-kaburan terus.
Din, Mama benar-benar nggak tahu Elsa ke mana.
Elsa sekarang ada di mana mama tuh nggak tahu.
Elsa gak ada hubungin mama sama sekali, makanya mama terus kepikiran Elsa.
Mama takut dia kenapa-kenapa.
Kamu gak ada niatan untuk berhenti cari Elsa?
Elsa pasti sekarang.
Hidupnya tersiksa karena dia berlari ke sana ke sini.
Mama gak mau kan?
Kalau nggak ketemu Elsa lagi.
Kalau Elsa terus-terusan begini.
Dia akan terus-terusan kabur-kaburan.
Dan dia gak akan ketemu sama mama.
Dan namanya juga.
Sebenarnya tadi Nino.
Sempat memberitahukan informasi terbaru.
Orang yang terakhir kontak dengan Elsa.
Dan sekarang Nino sedang ke kantor polisi.
Untuk memberikan laporan.
Sekalian memberikan handphonenya Elsa.
Untuk mempermudah pencarian polisi.
Sekarang ini sama Ricky.
Kemungkinan besar iya.
Kemarin sempat tertinggal.
Pada saat dia kabur kayaknya.
Orang terakhir yang berkomunikasi dengan Elsa itu Ricky.
Pihak kepolisian bisa mendapatkan informasi atau keterangan dari Ricky ini.
Soal di mana Elsa berada.
Ricky itu siapa, Pak?
Dan apa hubungannya dengan istri Anda?
Orang yang terobsesi dengan istri saya.
Dia itu kalau nggak salah mantan model juga.
Orang yang sama, Ricky ini sering sekali.
Semua kebohongan yang Elsa lakukan belakangan ini. Pak Nino ada alamatnya? Itu dia, Pak. Saya
Saat ini tim kami sedang disebar untuk mencari Bu Elsa.
Dan kalau Pak Nino ada kabar terbaru mengenai Bu Elsa.
Segera hubungi kami, Pak.
Pasti saya akan terus bekerja sama.
Terima kasih, Pak.
Udah selesai, Mbak, ya?
Mahkota kebanggaan gue pun.
Akhirnya gue korbankan untuk semua ini.
Semoga dengan ini.
Tumben banget.
Lo tiba-tiba ngajak gue sarapan di kafe.
Soalnya ada yang mau gue ceritain ke lo, Liv.
Lo mau cerita apa sih?
Yang mau gue ceritain ke lo itu.
Soal Elsa yang kabur.
Lo tau dia kabur ke mana?
Lo lihat sendiri kan?
Kenapa lo gak percaya banget sama gue ya?
Meskipun semalam gue nggak menemukan Elsa bersama Ricky.
Tapi rasanya gue gak bisa percaya gitu aja sama dia.
Kayaknya ada yang disembunyikan sama Ricky.
Hpnya Ricky gak aktif.
Tumben amat ya.
Handphone dia nggak aktif.
Ada gelas isi air udah keminum.
Sejak kapan ya?
Minum.
Di kamar tamu.
Apa ada orang lain selain lo di sini?
Gue sebenarnya curiga.
Kalau Ricky yang udah sembunyiin Elsa.
Lo masih inget nggak?
Gue pernah cerita ke lo.
Kalau Ricky sangat mencintai Elsa.
Dia sangat terobsesi sama Elsa.
Jadi dia bakal ngelakuin apa.
untuk bantu ilesa
untuk bantu ilesa
Untuk bantu Elsa.
untuk bantu ilesa
untuk bantu ilesa
untuk bantu ilesa
untuk bantu ilesa
untuk bantu ilesa
Lo udah tanya Ricky?
Itu dia yang mau gue ceritain ke lo.
Semalam itu gue ke rumahnya Ricky.
Untuk cari Elsa.
Tapi Elsa nggak ada di sana.
Mungkin kali ini memang Ricky nggak terlibat.
Soalnya semalam itu.
Gelagat Ricky aneh.

Gimana?
Dan yang lebih anehnya lagi ya.
Yang sudah diminum.
Di kamar tamunya Ricky.
Gimana kalau kita sekarang ke rumahnya Ricky?
Lo mau kan?
Ntar biar gue aja yang bayar.
Nanti kita beli makanan di jalan aja.
Ya. Yaudah gue bayar dulu.
Aku sama Mas Al pergi dulu ya.
Kita harus ke rumah sakit soalnya.
Soal hari ini jadwal cek kandungan.
Makasih kalian udah datang ke sini.